Sesosok bayi mungil ditemukan warga di sebuah tempat sampah di Cirebon pada Senin pagi.
Bayi laki-laki ini diduga baru dilahirkan beberapa jam setelah ditemukan warga.
Karena ari-ari masih menempel di pusarnya.
Polisi datang ke lokasi guna menyelidiki temuan itu dan meminta keterangan sejumlah warga.
Setelah ditemukan warga, bayi laki-laki ini diperiksa dan dirawat petugas medis.
Puskesmas Perumnas Utara, Kota Cirebon, Senin pagi.
Sebelumnya, bayi ini sangat kotor karena ditemukan di sebuah tempat sampah.
Di Kelurahan Larangan, Kecamatan Harjamukti, Kota Cirebon.
Saat ditemukan, masih ada ari-ari di tubuh bayi malang itu.
Menurut keterangan medis, bayi tersebut baru lahir beberapa jam saat ditemukan warga.
Jadi dengan tali ari-ari masih panjang.
Secara umum kondisi bagus.
Laki-laki, jenis kelamin laki-laki.
Kemudian Berat badan?
Dengan berat badan itu 2,8 kilo.
Perkiraan dari ditemukan mungkin sekitar 3 atau 4 jam ya.
Sejak diketemukan itu.
Setelah mendapatkan laporan, polisi langsung mendatangi lokasi penemuan bayi.
Dan meminta keterangan sejumlah warga sekitar.
Jerry Komara, Cirebon.